Peraturan ini akan mulai berlaku 1 September 2020.
B20 tadi industri otomotif semua siap.
Jadi sudah tidak ada pertanyaan lagi dari produsen otomotif.
Demikian pula untuk alat berat dan juga mesin-mesin stasioner.
Jadi dari prinsipal sudah menyatakan B20 siap digunakan.
Aturan penerapan B20 dari pemerintah disambut baik oleh pengusaha otomotif.
B20 buat kita tidak ada masalah.
Tadi Pak Menteri sudah menyatakan bahwa B20 itu ada efek yang namanya soap effect ataupun yang namanya sabun efek.
Kenapa begitu? Karena dia itu banyak dipakai untuk bikin sabun.
Tapi dengan adanya yang namanya soap effect itu untuk mobil-mobil baru nggak ada masalah.
Pemerintah mengklaim penerapan B20 harus dilakukan.
Guna menekan kebutuhan impor dan peningkatan harga kelapa sawit.
Pemerintah meminta semua perusahaan baik menengah maupun besar menggunakan B20.
Biodiesel B20 merupakan bahan bakar yang jauh lebih murah dan lebih bersih.
B20 nantinya dipergunakan untuk bahan bakar kendaraan bermesin diesel standar Euro 2.
Khususnya bagi kendaraan baru.
Biodiesel sendiri berbahan
Dasar minyak nabati.
Aturan B20 rencananya mulai diberlakukan pemerintah pada 1 September 2018.
Setelah perhitungan alokasi, peraturan presiden dan peraturan menteri ESDM sudah rampung.
Sementara tujuan penerapan aturan B20 ini adalah untuk mengurangi defisit neraca perdagangan sektor migas.
Kebijakan ini juga diklaim dapat mengurangi impor minyak.
Memperbaiki defisit transaksi berjalan dan diharapkan dapat memacu kinerja ekspor kelapa sawit.
pemerintah telah merencanakan penerapan aturan b dua puluh
penerapan aturan b dua puluh ini sejak akhir juli dua ribu delapan belas
Pemerintah menyebut penerapan aturan B20 tidak memerlukan transisi dan dapat langsung diterapkan.
Penerapan B20 sebagai upaya pemerintah menghemat devisa negara sebesar 5,5 miliar dolar Amerika per tahun.